Teman-teman jangan mendahului, karena itu keputusan dari pimpinan partai politik dan saya sangat menghormati. Itu ranahnya dan wewenangnya partai politik.
Kita tidak boleh masuk ke dalam ranah tersebut karena ini memang domain dari para pimpinan partai politik dan tugas saya hanya menyerap apa yang disampaikan oleh anggota masyarakat.
Apa yang diinginkan untuk kemajuan ke depan. Dan ini nanti tentunya pimpinan partai politik yang akan mengambil keputusan.
Sedikit. Sekali lagi saya nggak mau GR. Saya nggak mau GR, ini terlalu pagi, terlalu dini. Baru saja saya mengambil keputusan untuk mundur dan itu keputusan yang sangat berat.
Buat saya keputusan mungkin salah satu yang terberat yang saya putuskan setelah berkontemplasi.
Setelah sholat istiqoroh, setelah 10 hari bulan Ramadan ini, tentunya langkah-langkah ke depan ini harus disusun dengan penuh pertimbangan.
Dengan konsultasi berdasarkan masukan dari masyarakat, kita pastikan bahwa apa yang diharapkan masyarakat ini bisa kita.